Terima kasih, Nyai atas kebaikan kamu mau mengantarkan saya pulang.
Baik, Kum. Ini terakhir ya, Kum. Besok jangan gonceng lagi.
Inilah saatnya kita mengumpulkan banyak kebaikan.
Karena pahala ibadah sunnah itu sama seperti pahala ibadah wajib.
Dulu kalau mendekati akhir Ramadan.
Masjid, musola semakin ramai.
Tablik akbar semakin ramai.
Tadarusan semakin ramai.
Karena orang sedih, berat berpisah dengan bulan Ramadan.
Mendekati akhir Ramadan.
Kita sibuk dengan kue.
Kita sibuk dengan pakaian.
Kita sibuk dengan urusan duniawi.
Kita belanja ke pasar seharian.
Sampai lupa sholat.
Kadang membatalkan puasa.
Karena letih berbelanja.
Jangankan yang sunnah.
Yang wajib pun akhirnya terabaikan.
Ya memang benar.
Kalau saya suruh kamu ajan.
Baru saya salah.
Sepatunya mau diapain?
Mau disumbangin, Bu.
Ini kan masih bagus.
Masih bisa dipakai.
Ini teh udah sempit.
Masih bisa dipakai.
Kalau emang mau nyumbang teh yang lain aja.
Yang jelek tuh di belakang.
Ini si Denny.
Sepatu masih bagus kayak gini mau disumbangin.
Tapi teh udah sempit, Pak.
Sepatunya masih bagus.
Ya udah sok sumbangin aja.
Iya, kok gimana sih?
Sepatu masih bagus kayak gitu mau disumbangin.
Kalau nyumbang yang jelek mah tuh nggak ada.

Cepat kamu berangkat.
Kasihin sepatunya biar cepat berguna buat orang lain.
Gimana mau kaya raya kalau semuanya dibagi-bagiin?
Ibu mau marahin cuma sebentar.
kau mau berbicara
Assalamualaikum.
Terima kasih, Nyidang, atas kebaikan kamu.
Mau mengantarkan saya pulang.
Baik, Kum. Ini terakhir ya, Kum.
Besok jangan gonceng lagi.
Motornya ke mana, Pak?
Kan udah Bapak tuker.
Ganti sama yang baru.
Besok baru datang.
Katanya Bapak mau belanja baju Lebaran.
Om Dadang sama Om Idoi.
Besok motornya dateng.
Buat Edward mana?
Kan transferan Lebaran buat Edward.
Masuknya ke rekening emak.
Kamu sama Edward.
Gak kayak bapak sama anak ya.
Tapi lebih kayak ke si Dadang.
Waktu kamu belanja.
Apa muka Edward gak keinget sama kamu?
Edward itu anak kamu.
Kamu lihat tuh.
Buat anaknya empat.
Terus itu si Dadang.
Yang pikirannya nggak bener.
Kalau dia beli baju 10.
Yang 9 untuk Debbie.
Buat si Dadang mah satu aja.
Dapatnya 10, Mak.
Jatah Edward kamu ambil juga.
Untung ada emak, Ceng.
Bisa-bisa tiap lebaran dia nggak beli baju baru.
Lain kali nggak begitu.
Lain kalinya masih setahun lagi.
Aceng ke dalam dulu, Mak.
Kamu suka nggak? Suka.
Semuanya bagus-bagus. Iya dong, Papa Ido.
Iya sayang, Papa juga sayang sama Jennifer.